Bang, kami udah kunci target.
Jangan sampai kehilangan momen.
Begitu situasinya sepi.
Elsa, Elsa mana? Elsa, kita harus cari Elsa dulu.
Udah, Ma. Udah, ma.
Pak, kita mendingan sekarang pulang dulu yuk, kita istirahat.
Enggak, enggak, Al. Enggak, Mama gak mau.
Gak mungkin Mama pulang. Mama harus ketemuin Elsa dulu baru Mama mau pulang. Tapi.
Tapi ini juga udah malam.
Ma.
Kita harus butuh istirahat juga kan?
Ya, Ma. Enggak. Kita cari lagi besok.
Enggak, enggak, Pak. Enggak, Al.
Mama gak mungkin pulang, Elsa pasti kedinginan di sini. Dia ketakutan, ini gelap.
Percuma, ini juga udah malam. Mama juga harus pikirin kesehatan Mama.
Kalau mama sakit percuma, besok juga nggak akan bisa nyari Elsa lagi, Ma.
Sayang, kita cari lagi besok.
Ya, kita cari besok.
Atau begini, Pak. Saya coba carikan penginapan dekat sini.
Jadi kalau misalkan ada pemberitahuan apa pun kita dekat ke sininya.
Ya, istirahatnya deket-deket sini aja ya.
Malam, Pak, mohon maaf Mbak Elsanya belum bisa kami temukan. Berhubung sudah malam, debit air pun semakin deras.
Terus jalur pun medan sangat terjal, sangat membahayakan bagi kami, Pak.
Kita lanjutkan pencarian besok saja, Pak.
Terima kasih banyak, Mbak.
Demikian kita pamit undur diri, Pak.
Kami juga berdua permisi, Pak.
Sini lagi.
Lagi besok ya.

rivikus wanita ini akan kutenangan diri best friend

Aku
Kalau anak di kandungan Elsa benar anakku.
Dan Elsa gak selamat.
Berarti aku akan kehilangan anakku.
Ya Allah, semoga Elsa segera ditemukan.
Semoga Elsa baik-baik aja ya Allah.
Sejahat-jahatnya Elsa dahulu.
Dia tetap menantuku.
Dan sekarang dia sedang hamil.
Dia sedang mengandung cucuku.
Selamatkanlah mereka ya Tuhan.
Apa sudah ada kabar soal Elsa?
Belum ada kabar, no.
Daripada kita cemas mikirin Elsa.
Lebih baik kita sholat ya.
Setelah itu kita berdoa untuk keselamatan Elsa.
ya allah
Ya Allah yang Maha Mengetahui.
Atas segala sesuatu.
Hamba mohon tolong berikan petunjukmu.
Bantulah kami semua.
Agar kami bisa menemukan Elsa.
Agar Elsa ditemukan dalam keadaan sehat.
Dan tidak kurang satu apa pun ya Allah.
Begitu juga dengan kandungannya.
Lindungilah anak di dalam kandungannya, ya Allah.
Selamatkan Elsa dan anak itu.
Amin ya robbal alamin.
Ricky.
Di mana?
Lapas ya. Kalau di sini.
Itu kecelakaan, Sa.
Dan lo jatuh ke sungai. Hey, hey. Sa. Buang, Sa, buang. Buang, Sa, dibuang. Dibuang, dibuang. Rick. Udah. Udah. Lo aman sekarang, Sa.

Oke, thank you ya, Raf.
lo harus bisa pertahan sam
Jadi.
Jadi gitu ceritanya, Sa.
Makanya sekarang lo di sini.
Ini rumah Rafael. Makasih ya, Rick.
Pasti sekarang lo lemas banget.
Ya udah istirahat ya.
Mas, aku gak ngasih kabar ya?
Kira-kira di sana gimana ya?
Rena pasti udah kangen banget.
Saya malam ini nggak pulang dulu ya.
Saya temenin papa mama kamu di sini.
Elsa belum ketemu juga, Mas.
Terus mau nyari sampai kapan?
Iya, Elsa belum ketemu.
Ini karena sudah malam.
Jadi pencarian dihentikan.
Kondisi juga lagi gelap.
Sungainya juga licin.
Dan arusnya juga semakin deras.
Makanya dihentikan untuk sementara.
Dilanjutkan lagi besok pagi.
Saya cari penginapan di sini.
Untuk lanjutkan pencarian besok pagi ya.
Makasih loh, Mas.
Kamu udah nemenin papa sama mamaku, Mas.
Makasih kamu udah baik banget sama mereka.
Ya, ya. Ya udah, kamu sekarang istirahat ya. Jangan terlalu dipikirin. Ingat.
Balon biru ya. Salam buat papa sama mama ya. Semoga besok.
Elsa udah ketemu. Amin, amin. Mudah-mudahan ya.
Bantu doa dari sana.
Juga udah mulai cari.
Cari Elsa lagi. Rena.
Mana udah tidur? Udah, Mas. Oh iya, besok Rena kan.
Udah balik sekolah. Mungkin saking.
Ya ampun Rena, Rena.
Besok aku juga harus ngajar ya, Mas.
Kemarin kan aku juga udah izin karena aku sakit.
Ya udah gini aja.
Saya akan suruh Riza.
Untuk kawal Rena.
Terus kamu besok dikawal sama Boim ya.
Berangkatnya barengan aja.
Nanti saya minta Randy untuk jaga mama di rumah.
Ya udah kalau gitu, Mas.
Semoga besok Elsa ketemu.
Kasian dia sama anaknya.
Orang yang menyuruh.
Adalah Rosa Alfahri.
Saya masih gak percaya.
Bu Rosa melakukan hal sekeji itu.
Ma. Kamu mikirin apa? Hah?
Ya boleh aja dong kamu bertanya apa.
Juga pasti mama jawab, Ren.
Yang udah deket sama mama.
Nah, si A ini.
Udah baik banget sama mama.
Tapi ternyata orang lain bilang.
Kalau si A ini jahat dan.
Hancurin hidup mama.
Kalau mama, mama gak akan percaya.
Ya, mentah-mentah berita itu.
Mama akan cari tahu dulu.
Menghancurkan hidup Mama.
Mama akan labrak dia.
Dan mama akan marah sama dia.
Tapi kalau itu tidak terbukti,
Ya udah, Mama kan berteman dong sama dia.
Tetap Mama berteman.
Itu yang harus saya lakuin.
Saya harus buktiin dulu.
Gak bisa percaya informasi.
Memangnya ada apa sih, Ren?
Gak ada apa-apa kok.
Ya wis kalau gitu.
Mama istirahat dulu ya.
Ada apa, Pak?
Besok kamu tolong ke rumah saya ya, besok pagi.
Temani mama saya di rumah.
Soalnya Andin harus kerja.
Rena juga harus sekolah.
Saya sekarang lagi ada di Bandung soalnya, nggak pulang.
Bapak ada apa ya di Bandung?
Jadi begini, saya mendapatkan kabar.
Kalau mobil kepolisian yang membawa Elsa untuk pergi ke lapas.
Itu mengalami kecelakaan.
Dan Elsa itu terpental dari mobil.
Ada kemungkinan Elsa hanyut ke sungai.
Jadi saya masih harus mencari Elsa besok pagi.
Saya turut prihatin, Pak.
Semoga Mbak Elsa cepat ketemu ya, Pak.
Jadi gimana? Kamu bisa bantu saya besok?
Karena saya masih harus temenin mertua saya di sini.
Besok jam 7 pagi saya udah di sana.
Oke, makasih banyak ya, Ren.
Ini kesempatan saya juga.
Untuk tanya-tanya ke Bu Rosa.
Iya, saya lagi jalan nih, Pak.
Oh, Bapak yang mau lihat tanah yang saya jual.
Gua harus awasin terus rumah ini.
Dan gue bakal laporin semuanya ke Bang Iqbal.
Halo, selamat malam Pak Bos.
Kamu dengarkan saya ya.
Saya malam ini tidak pulang.
Jadi saya minta kepada kamu untuk berjaga di depan gerbang rumah dengan sangat baik.
Kamu kasih tahu juga itu ke Riza, Putra, dan Jimmy untuk bergantian patroli keliling rumah.
Ingat pesan saya ya.
Kamu dan Boim jaga gerbang dengan baik.
Jangan bukakan gerbang ke siapa pun tanpa seizin.
Izin saya.
Baik, Pak Bos, laksanakan.
Saya mau bicara sebentar sama Riza, boleh?
Pak Bos mau bicara.
Kamu tolong pimpin rumah ya.
Tolong kamu, Putra dan Jimmy.
Itu gantian keliling rumah.
Dan besok suruh Boim kawal Andin di kampus ya.
Rena. Berangkatnya samaan aja, barengan.
Biar Andin bisa anterin Rena ke sekolah dulu.
Siap, Pak, clear, Pak.
Makasih, Za.
Jadi begini Boim, Putra.
Malam ini Pak Bos nggak pulang.
Jadi kita kudu jaga sebaik-baiknya.
Jangan sampai lengah.
Habis makan durian lu.
Mulut lu bau ikan pedas.
Habis ini kita patroli keliling rumah untuk pastikan rumah ini aman.
Besok Boim kawal Bu Andin ke kampus.
Biar saya kawal Rena ke sekolah.
Siap, Pak. Baik, baik.
Kalau gitu besok pagi kita ketemuan di lokasi yang tanah saya yang saya jual.
Kita ketemuan aja di bengkel Kosuma.
Kebetulan lokasinya juga nggak jauh dari situ.
oke pak selamat malam
Saya mau nanya sama kamu, di pagi ini sudah ada acara belum?
Maksudnya kalau belum ada acara, saya berniat untuk ngajak kamu ketemu.
Terserah mau di mana, mau di Sunset Restoran atau di rumah, terserah kamu.
Maaf Om, saya nggak bisa. Saya harus ke rumah Bu Rosa.
Saya diminta Pak Al buat dampingin Bu Rosa.
Oke, ya udah nggak apa-apa.
Tolong jangan cerita ke siapa-siapa dulu soal Jesse.
Dan mungkin Om juga nggak perlu berulang ulang kali ngomong soal ini.
Oke, benar. Makasih.
Ternyata Randy cukup kuat dalam megang janjinya.
Tidak seperti yang saya bayangkan.
Pinter banget loh. Makan.
Pasti cucu oma excited sekali mau sekolah ya, happy ya.
Gak sabar ya.
Ya udah kalau gitu kita langsung berangkat aja.
Ya, Ma aku berangkat dulu.
Yaudah, hati-hati ya, kamu jangan capek-capek.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Oma senang sekali kamu sekolah lagi.
Kamu yang happy ya di sekolah ya, have fun sama temen-temennya.
Belajar yang seneng pokoknya.
Ya. Oke, Langsung kita jalan ya.
Ini tasnya.
Mir.
Jangan capek-capek, Din.
Pagi, Bu.
Pagi. Selamat pagi semuanya.
Pagi, Pak Randy.
Saya akan kawal Rena ke sekolah, sementara Boim yang akan kawal Bu Andin ke kampus.
Makasih banyak ya. Pak Randy juga terima kasih banyak mau nemenin.

Aku.
ya sudah wantan

ya rendy jangan bangga

jangan kebincangan pak
baiknya aja pak
Makasih.
Bye.
Bang, kami udah kunci target. Jangan sampai kehilangan momen. Begitu situasinya.
Sepi. Sikat. Jangan sampai gagal. Iya bang, pengawal mereka juga cuma dua orang. Ini urusan sepele. Tenang aja bang.
Mereka harus berhasil supaya Aldebaran gak macam-macam lagi sama gue.
Mas Randy. Ini minumnya buat Mas Randy. Makasih ya, Ki. Sama-sama, Mas. Ah, Mas Randy, kabarnya Mas
Gimana sekarang? Kan waktu itu Mas Randy sempat masuk rumah sakit. Terus ini udah enakan.
Belum rasanya? Alhamdulillah, udah kok. Saya udah baik-baik aja. Oh, alhamdulillah kalau gitu. Kiki.
Lega, Mas, dengernya. Waktu itu ya, Mas, ya, Kiki tuh berdoa sampai kusuk banget, sampai merem-merem, minta ke Allah biar Mas Randy tuh dikasih.
Sih, oh cepet pulih biar Mas Randy nggak kenapa-kenapa. Eh, nggak lama kemudian ada kabar.
Mas Randy udah ngasih hasil kalau Mas Randy baik-baik aja.
Makasih buat doanya. Ya, sama-sama, Mas. Oh iya, Bu Rosanya ke mana? Ibu ada di kamar, Mas. Mas Randy mau ngobrol.
Sama ibu biar Kiki panggilin ibu. Boleh, kalau memang berusaha ada waktu. Oh, ya udah Kiki tanyain ke ibu dulu ya, Mas ya.
Kiki tinggal ya, Mas, ya.
Sebentar ya, Mas, ya.
Aduh, ini kok kepala saya pusing ya.
Duh, migrainnya kambuh lagi.
Udah apa Ki? Masuk Ki.
Bu, itu di ruang tamu ada Mas Randy.
Terus katanya Mas Randy mau ngobrol sama ibu kalau ibu ada waktu.
Ya udah, ini deh.
Saya kan migrainnya kambuh, Ki.
Saya mau minum obat dulu, mau istirahat.
Kamu bilang sama Randy dia suruh tunggu ya.
Saya mau istirahat sebentar. Terus kamu bikinin Rena.
terus ambilin cair ya
terus ambilin cair ya
Iya Bu, Kiki permisi dulu ya Bu ya.
Randy mau bicara apa ya sama aku?
Nanti aja deh.
Saya tanya langsung ke dia.
Aku harus minum obat ini dulu sekarang.
Bisa duduk, Pak.
belum belah belum belah